Laga perdana Piala Presiden Grup C.
Antara Persebaya Surabaya melawan PSTNI di Gelora Bung Tomo, Surabaya, Kamis sore.
Berakhir imbang 1-1.
Dalam laga ini Persebaya bermain dengan 10 orang.
Setelah salah satu pemainnya terkena kartu merah.
Duel sengit Persebaya versus PSTNI.
Mengawali pertandingan Piala Presiden Grup C.
Tekanan makin kuat saat Persebaya harus bermain dengan 10 pemain.
Setelah penjaga gawang Misbar Saputra terkena sanksi kartu merah.
Setelah ia dengan sengaja mengamankan bola dengan tangannya di luar kotak penalti.
Di menit ke-68, PSTNI membuat Bonek terdiam.
Setelah Manahati Lestusen berhasil menjebol gawang Persebaya.
Tertinggal 1-0, pelatih Alfredo mengganti beberapa pemain.
Untuk meningkatkan serangan hasilnya.
Pada menit ke-77, Ferinando Pahabol menjadi penyelamat Persebaya.
Setelah gol spektakuler.
Nya merobek gawang PSTNI.
Skor pun berubah 1-1 yang bertahan hingga pertandingan usai.
Liga 1, pemain-pemain baru juga.
Gabung, bisa kompak juga dengan yang ada di kompetisi kemarin.
Dan kita main kurang satu juga, itu bikin pelajaran buat kita.
Sementara pelatih PSTNI Rudy Eka Priambodo mengaku.
Timnya gagal memanfaatkan keuntungan.
Tekanan supporter Bonek Mania membuat pemainnya menjadi kurang percaya diri.
Tadi yang tadi saya bilang mungkin nervous dengan tim ke-12, apa, supporter ke-12.
Pemain ke-12 supporter mungkin agak nervous dan juga lapangan juga sedikit.
Apa namanya, baru di sini, jadi sedikit nervous.
Dengan hasil ini Persebaya harus puas berada di posisi 2.
Klasemen sementara grup C di bawah Madura United.
Yang pada pertandingan kedua menang 5-0 atas Perseru Serui. Triburoto Purnawanto, Surabaya.